Sejak wabah virus corona menyebar,
Menyiapkan sepeda dan alat smart trainer di ruang keluarga rumah.
Menjadi rutinitas dari Akbar Faisal setiap pagi atau sore hari.
Anjuran dari pemerintah untuk tetap berada di dalam rumah.
Membuat penghobi triathlon berusia 41 tahun ini.
Memilih untuk tak lagi bersepeda di jalanan ibu kota.
Sebagai gantinya, Akbar menggunakan teknologi smart trainer.
Untuk berlatih sepeda secara virtual bersama teman-temannya.
Namun bagi Akbar, berlatih menggunakan smart trainer ini.
Cukup untuk menjaga kondisi dan kebugaran tubuhnya.
Dengan alat ini, dengan sepeda yang kita biasa pakai.
Dan dengan software yang ada di komputer. Dan.
Dan juga software buat ketemuan.
Macam berbagai macam software lah.
Bersama sambil sepedaan bareng.
Jadi pagi, sore, pagi, sore, akhirnya ya kita juga tetap bisa olahraga.
Mengurangi rasa jenuh lah.
Pada awalnya, smart trainer yang mulai muncul sejak tahun 2014 ini.
Adalah pengembangan dari trainer konvensional dan sepeda statis biasa.
Teknologi yang terus berkembang.
Membuat alat ini mampu mensimulasikan dengan akurat posisi sepeda.
Dan berat kayuhannya.
Sesuai kondisi medan dan kontur dari rute virtual yang dilalui.
semuanya bisa diatur dengan sepeda yang berat kayuhannya
Atau laptop yang telah terhubung dengan software dan aplikasi pendukung.
Dengan software yang ada,
Pengguna Smart Trainer juga dapat memilih rute kota-kota yang ada di sejumlah negara di dunia.
Sensasi bersepeda yang semakin nyata.
Juga dapat tersaji lewat sejumlah fitur dan aksesoris tambahan.
Dari beberapa brand juga ada ekosistem tambahan.
Seperti kipas angin pintar.
Dia melihat speed atau kecepatan yang sedang kita laju.
dan kalau misalnya saya ngebut nih speednya bisa tiga puluh empat puluh
30, 40, anginnya juga akan semakin kencang.
Jika Anda tertarik untuk bersepeda dari dalam rumah menggunakan smart trainer,
Terdapat beragam pilihan merek yang bisa Anda dapatkan di toko-toko spesialis sepeda.
Kisaran harganya mulai dari belasan hingga puluhan juta rupiah.
Tergantung seberapa lengkap fitur dan aksesoris yang ingin digunakan.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.